Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ingin mencoba olahraga ekstrim tapi sedikit resiko cederanya?
Olahraga ekstrim ini gabungan dari skateboard, wakeboard, dan snowboard.
Inilah olahraga bounce board.
Melompat menggunakan papan yang terbuat dari bahan busa polyclaim dan dimainkan di arena trampoline.
Tidak hanya sekadar melompat vertikal saja.
Modifikasi lompatan hingga aksi di udara semakin menantang adrenalin dan menjaga keseimbangan tubuh.
Olahraga ekstrim ini gabungan dari skateboard, wakeboard, dan snowboard.
Bisa melakukan flip seperti street skateboarding dan ridernya juga dapat melakukan berbagai spins dan flip seperti snowboarding dan wakeboarding.
Banyak manfaat dari bounce board trampoline ini.
Mulai menurunkan berat badan, menurunkan stres, menguatkan otot,
Serta menyehatkan.
Jantung dan paru-paru.
Nah, selain banyak sekali memiliki manfaat,
Salah satunya mampu membakar kalori 3 kali lebih besar dibandingkan berlari.
Bounce board ini pun bisa menjadi alternatif untuk melatih kemampuan trik-trik skateboard yang ekstrim.
Ya, Bounce Board Trampoline bisa digunakan untuk melatih trik-trik ekstrim untuk mempermudah.
Dan yang paling penting.

Karena di sini kita lebih aman.
Terus lebih menyenangkan juga.
Jadi untuk komunitas, terutama untuk skateboard.
Kalau mau belajar trik-trik.
Tempatnya di sini.
Itu lebih aman.
Sama lebih menyenangkan.
Tidak hanya orang dewasa seperti saya,
Olahraga ekstrim ini pun diminati oleh anak kecil.
Aku paling suka BonceBot soalnya ini.
Lebih seru aja daripada yang lain.
Fine.
Soalnya ya seru lah main itu.
Ya agak susah, agak gampang.
Ya, seru-seru aja.
Karena banyaknya peminat, arena trampoline pun bisa dijumpai di berbagai daerah.
Seperti di salah satu pusat perbelanjaan di daerah Pasir Kaliki, Kota Bandung.
Dian Permatasari, Bandung.